Pinter, cantik, hebat lagi.
Berarti ada yang coba masuk ke akunnya Roy.
Dan menghapus data-data pentingnya.
Dia tuh sempat minta emailnya Roy.
Dia bilang dia mau bantu.
Lo kasih tau email Roy ke Elsa.
Elsa dalang dibalik semua ini.
Angkat buru, penting ini.
Lo tau gak sih lagi urgent banget.
Ini siapa ya?
Ini Angga, Bi. Michi ke mana ya?
Non Michi nggak ada, Mas.
Lagi di rumah sakit?
Ke rumah sakit? Michi sakit maksudnya atau gimana ya?

Salah sih katanya hari ini udah mulai praktek di rumah sakit.
Rumah sakit gimana ya?
Gue samperin aja kali Michi ke rumah sakit.
Maaf Mama bersikap keras ke kamu.
Maaf, Mama paksa kamu untuk datang ke sini.
Karena Mama tahu.
Kamu gak akan bisa lama bertahan untuk lari dari semua masalah kamu.
Akan ada saatnya kamu harus bertanggung jawab, sayang.
Dan lebih cepat.
Maka lebih baik.
Mama tahu kamu lelah.
Karena mama pun lelah hadapin semua ini.
Saudari yang telah menyuruh Saudara Mateo untuk melakukan penyerangan kepada Saudara Rafael dan Saudara El Nino.
Karena Saudara Mateo selalu menyebutkan nama Anda.
Dan di dalam ponselnya terdapat panggilan keluar dan masuk atas nama Anda, Saudari Elsa.
nah baru saya tanya
Saudari Elsa, tolong kerjasamanya.
Tolong jawab pertanyaan.
Kamu.
Kalau Anda tidak mau menjawab pertanyaan kami, berarti Anda dengan sengaja telah mempersulit proses penyelidikan ini.
Saya yang menyuruh Mateo untuk melakukan penyerangan itu.
Tapi Pak, saya nggak nyuruh dia untuk nusuk El Nino.
Saya nggak mungkin nyelakain suami saya sendiri.
Bahkan saya minta Mateo untuk tidak melukai Rafael juga.
Saya melakukan itu semua karena ada alasannya, Pak.
Saya cuma gak mau suami saya ninggalin saya, itu aja.
Saudari Elsa, atas pengakuan saudari, saudari kami tahan.
Siap, Pak. Pak, dengerin saya dulu, Pak. Enggak. Pak, saya nggak nyuruh dia buat nusuk ya, Pak.
Saya bekerja sama dengan baik, dia nggak akan mempersulit keadaan, Pak.
Bu, semua bukti-bukti sudah mengarah ke anak ibu.
Meskipun dia tidak melakukannya.
Tapi dia telah menjadikan Mateo sebagai kaki tangannya.
Dan dia akan segera ditahan.
Sampai beliau benar-benar terbukti tidak bersalah.
Mama jangan tinggalin aku, Ma.
Aku gak mau.
Saya nggak mau ditahan.
Ya Tuhan, Elsa.
Mama yang minta kamu untuk datang ke sini.
Tapi hati mama hancur melihat kamu dibawa seperti ini.
Mama sedih sekali, sayang.
Kok kamu pulang sendiri sih?
Tadi kamu perginya sama Elsa kan?
Ada masalah lagi sama Elsa?
Kalau orang tua tanya, dijawab dong sayang.
Tadi kamu pergi bareng Elsa kan?
Mama lihat kalian baik-baik aja.
Ma, aku capek, Ma.
Aku mau istirahat lagi.
Ada masalah apa ya mereka berdua?
Pasti ada masalah besar di antara mereka berdua.
Coba kita kasih waktu dulu buat Nino.
Tenang.
Setelah itu baru kita tanyakan lagi.
Apa sudah benar langkah yang sudah aku ambil untuk Elsa?
Aku mungkin sudah terlampau lama salah mendidik dia, ya Allah.
Semoga aku bisa memperbaikinya sekarang.
Tapi melihat Elsa diperlakukan seperti itu.
Sangat sakit ya Allah.
Apa yang harus aku katakan?
Kenapa jadi seperti ini, Elsa?
Dari dulu mama selalu berusaha supaya kamu tetap baik-baik saja.
Tapi semua itu gagal.
Karena kamu terus membuat masalah baru.
Padahal ini baru permulaan.
Gimana kalau semua perbuatan Elsa terbongkar?
Termasuk pembunuhan Roy.
Kalau nggak makan nanti kamu sakit dan tambah sakit.
Rena mau pilih mana? Syahad apa Syaki?
Bener kata oma.
Rena harus makan yang banyak.
Biar cepet sembuh, biar sehat lagi, bisa main lagi ya.
Ya, terus gimana ini, Bu?
Gimana ya? Al sama Andin gak datang-datang lagi.
Kamu harus makan ya, biar sehat.
Kalau nggak makan, nanti kamu sakit dan tambah sakit.
Benar kata Oma, Rena harus makan yang banyak.
Biar cepet sembuh, biar sehat lagi, bisa main lagi ya.
Ya, terus gimana ini, Bu?
Gimana ya? Al sama Andin gak datang-datang lagi.
Putri Jelita sedang sakit.
Karena Putri Jelita kecewa sama pangeran.
Kan pangeran udah janji.
Untuk ketemu sama Putri Jelita.
Kita.
Tapi pangeran gak bisa.

Putri Jelita, kesayangannya Papa Pangeran.
Maafin Papa Pangeran ya.
Apa pangeran sedih kalau melihat Putri Jelita kayak gini?
Papa Pangeran janji.
Akan selalu tepati semua janji Papa Pangeran.
Untuk Putri Jelita.
Papa Pangeran minta maaf ya.
Iya, Papa panggil.
Pangeran.
Makasih ya, Pa. Aku sayang Papa.
Papa juga sayang sama Rena.
Papa benar-benar sayang kamu, Nak.
Papa nggak mau kehilangan kamu.
Sus, saya mau daftar untuk kontrol di dokter anak.
Dokter Michelle ada kan praktek hari ini?
Oke Pak, untuk pasien Dokter Michelle, nama anaknya siapa? Ada datanya?
Kebetulan anak saya datang ke sini sama babysitter.
Oh baik, namanya siapa, Pak?
Oke, silahkan ambil nomor antriannya.
Nanti Bapak tunggu.
Sus, ruangan dokternya sebelah mana ya?
Oh, Dokter Michelle, ruangannya di lantai 2, Pak, di sebelah sana.
Di koridor B ruangannya nomor 21.
Bapak silakan tunggu di sana sambil menunggu anak Bapak datang.
Oke kalau gitu.
Anak mama makannya banyak, mama seneng deh.
Iya dong, Ma. Kan yang suapin aku Mama Peri.
Makasih ya, Mama Peri.
Putri Jelita, kalau mau cepet sembuh minum obat ya.
Langsung pergi jauh-jauh.
Anak mama hebat banget sih.
Bagi seorang anak perempuan, cinta pertamanya, pahlawannya adalah sang ayah.
Kamu lihat sendiri kan?
Begitu kamu datang, Rena langsung semangat lagi.
Om Al bawa hadiah spesial untuk Rena.
Aku.
Reno!
Apa masih perlu untuk bertanya ke Andin?
Anak di kandungannya itu anak siapa.
Padahal gue dan Rena sudah terbukti sangat dekat.
Rasanya nggak mungkin kalau di antara gue dan Rena nggak ada hubungan darah.
Rena adalah anak dari adik kandung lo sendiri.
Al, Rena adalah seorang Alfahri.
Lo harus percaya itu.
Pernah.
Aku jaga tumbuhan ini. Kalau kita rawatnya senang, nanti tumbuhannya bahagia.
Yeay, kita berhasil.
Rasanya cuma Rena obat penenang buat aku.
Setiap aku lagi terpuruk, hanya Rena yang bisa mengalihkan semuanya.
Aku kangen dengan Rena.
Ingin rasanya ketemu dengan Rena. Walau hanya.

The subscriber cannot take your call.
Kok nggak bisa dihubungin ya?
Apa jangan-jangan jam tangannya itu rusak?
Mending aku ketemu langsung aja.
Aku ketemu dengan Rena.
Pak, nanti mama bikinin sop ya.
Kamu mau pergi ke mana lagi?
Aku ada urusan bentar, Ma.
Aku berangkat dulu. Assalamualaikum.
Nino pergi apa ada hubungannya sama masalah dia sama Elsa?
Kayaknya buru-buru banget.
Siapa tahu Elsa mau cerita apa yang sebenarnya terjadi sama mereka.
Kenapa sampai sekarang tuh Elsa belum pulang?
Coba ya Mama telepon.
Gak aktif, Pa.
Gak biasa-biasanya loh.
HP dia nggak aktif kayak gini.
Coba sekali lagi.
Kok perasaan mama gak enak ya?
Mama takut terjadi sesuatu loh, Pa.
Aduh, ada apa ya ini?
Ya semoga aja nggak ada apa-apa, Ma.
Izinin saya buat pulang, Bu.
Ibu bisa pulang setelah semua hasil pemeriksaan memutuskan Ibu tidak bersalah.
Sementara ibu harus di sini.
Bu, saya nggak bersalah, Bu.
Saya gak mau di sini, Bu.
Bu, lepasin saya.
Gak bakal dibukain.
Lagi-lagi Aldebaran.
Berani banget dia masukin gue ke tahanan sampai dua kali.
Awas lo, Aldebaran.
Ziban, semoga cepat sembuh ya.
Iya dok, makasih dok.
Jangan lupa vitaminnya diminum, ya.
Dok, saya panggil pasien berikutnya ya.
nomber enam atau
Gue telepon ke rumah, bibi bilang lo di sini lagi praktek.
Mau gak mau gue ke sini dong.
Ya tapi nggak harus ke ruangan praktek juga kali nggak?
Nanti kalau ada pasien beneran gimana?
Itu bentar lagi susternya juga balik loh.
Mending kamu keluar deh.
Kalau mau ngobrol kita di luar aja nanti.
Ya nggak bisa, Michi, masalah ini bener-bener penting.
Kalau nggak penting ngapain gue datang ke sini coba?
Emang sepenting apa sih masalahnya?
Sekarang gini, lu dengerin gua.
Kalau ternyata semuanya itu benar.
Orang yang udah masuk ke dalam akun Roy dan diganti password itu adalah Elsa.
Lo pernah kasih tau Elsa kan alamat emailnya Roy?
Oh iya bener, aku salah ketik nggak?
Aku kirim email yang benarnya dulu ke Elsa.
aku sudah selesai
Waktu itu sih emang aku pernah kasih alamat emailnya Roy ke Elsa.
Dan dia sendiri yang minta.
Karena selain kita, Elsa juga tahu.
Loh, bapak ini siapa ya?
tolong keluar sekarang ya
Kita ngobrol nanti di depan.
Ya, adek pintar, cepat sembuh ya.
Kita ke sana ya. Biar dokter.
Mending gue simpen aja antingnya di sini.
Sampai ada kabar dari pemiliknya.
Selamat sore, Pak.
Saya bicara dengan Bapak Rafael.
Iya betul, saya sendiri.
Ada apa ya, Pak?
Kami dari Polsek Praja 5, Pak.
Kami mau melaporkan.
Kalau pelaku penyerangan terhadap saudara Rafael dan saudara Elnino sudah ditangkap, Pak.
Wah, syukurlah, Pak.
Terima kasih atas kerja keras pihak kepolisian, Pak.
Untuk itu kami harapkan Bapak datang ke kantor kami untuk dimintai keterangan sebagai saksi, Pak.
Terima kasih, Pak.
Kami tunggu hari ini jam 5 sore ya, Pak.
Baik, Pak. Saya segera ke sana.
Terima kasih, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu dari mana?
Apa yang harus aku katakan sama papa?
Gimana kalau malah penyakit jantung papa yang kumat?
Atau papa malah.
Malah jadi marah besar dan gak bisa maafin Elsa.
Ma, tolong duduk dulu.
Tolong jawab, kamu dari mana?
tidak ada apa apa
Tolong jujur sama aku.
Aku nggak mau ada kebohongan di rumah ini.
Tadi apa, Ma?
Bapak El Nino tidak angkat telepon, Pak.
Baik, kalau begitu nanti kita hubungi lagi.
Suka sama sepeda ini.
Jadi gak sabar pengen ketemu sama Rena.
Kita tuh rasanya adem gitu ngeliatnya ya.
Ikut bahagia gitu ya.
Seneng ya liatnya ya.
Lagian juga Kiki tuh heran deh.
Kan harusnya kalau udah nikah itu kan orang kan happy happy aja ya.
Kenapa harus nggak akur?
Kenapa harus berantem juga?
Ini yang kayak gini nih.
Kan lo belum nikah, jadi lo belum ngerasain.
Yang namanya rumah tangga itu emang begitu.
Kadang ada berantemnya.
Kadang ada akurnya.
Ya kalau berantem ya jangan sampai lama-lama banget sih.
Rumah tangga kayak gitu, makanya buruan nikah deh.
Oh, enggak kok.
Waktu itu jamnya Rena rusak.
Jadi udah gak bisa dihubungin lagi.
Gini, saya mau nanya kalau Rena emang ada di rumah.
Saya mau datang karena saya udah beli hadiah buat Rena.
Ada di rumah?
Apa boleh saya ke rumah?
Oh, kalau soal itu saya harus tanya dulu.
Nah, kalau bisa kamu tolong tanya ya.
Kalau nanti kamu udah dapat kabar, kamu telepon saya.
Bisa atau enggaknya saya datang ketemu sama Rena.
Yaudah, terima kasih ya, Mirna.

Dia mau datang ke sini.
Pengen ketemu sama Rena.
Boleh apa kagak?
Ya masa aku nyiram, aku nyapu.
Wah, untung Kiki cerdas.
Kenapa sih, Ma?
kamu bisa bangun
nah ada apa sih
Ma.
Ada apa sih?
Sini.
Oke.
Ada apa sih?
Cerita sama papa, pelan-pelan aja.
Karena kamu tadi di depan pingsan.
Aku nggak tahu, Ma. Kamu.
Kamu harus cerita sama aku.
Kasih tahu aku.
Ceritain sama aku.
Preman yang menusuk Nino itu.
Sebenarnya adalah suruhannya Elsa.
Elsa dipanggil polisi.
Dan sekarang dia ditahan.
Elsa ditahan.
Apa sih yang kamu pikirkan?
Yang menyerang Nino dan Rafael.
Itu orang suruhannya Elsa.
Aku tuh gak ngerti.
Kenapa Elsa sampai ngelakuin ini?
Elsa melakukan ini karena.
Karena dia gak mau.
Dia gak mau Nino.
Terus terusan masih aja ngurusin.
Mama juga gak nyangka kalau Elsa sampai senekat ini.
Elsa seperti nggak.
Gak mendapatkan perhatian dari Nino.
Mungkin dia cemburu karena Nino selalu aja masih mengurusi urusan mantan istrinya.
Tahu soal ini?
Nino tahu Elsa yang melakukannya.
Tapi Nino belum tahu kalau Elsa di penjara sekarang.

maupun dari mama
maupun dari mama
Telepon dari.
Elsa.
Maupun dari mama.
Nino marah besar sama

nino marah besar sama elsa sekarang
Elsa gak pernah berpikir panjang ke depan, Pak.
Dia selalu bertindak nekat seperti ini.
Mama yang salah, Mama. Mama minta maaf.

jika apa barbaris yang selang penelitiannya
mereka baru naik latihan
Aku juga ngerasa.
Aku ngerasa gagal mendidik Elsa.
Bukan salah kamu.
Salah aku juga.
Salahku juga.
Kita hadapin sama-sama ya.
Begitulah kronologinya, Pak.
Kami diserang dua kali.
Di dua tempat yang berbeda.
Di depan kantor pengacara Obaja Nainggolan.
Yang kedua di Jalan Purnama.
Sama.
Di mana rekan saya kena tusuk pisau di bagian perut.
Baik, Pak Rafael.
Terima kasih atas keterangannya.
Ini akan sangat membantu kami untuk mengusut kasus ini lebih lanjut.
Karena pihak kami sudah menahan tersangka lain yang berkaitan dengan kasus ini.
Ada tersangka lain untuk kasus ini, Pak?
Pelakunya sudah tertangkap.
Dia adalah pelaku penusukan dalam kasus ini.
Dan dia telah tertangkap oleh kepolisian Surabaya.
Orang yang menjadi dalang dari penyerangan itu.
Masih dalam tahap penyelidikan.
Dan dia menyebut nama Elsa.
Dia berada dalam tahanan.
Jadi maksud Bapak?
Elsa yang menyuruh preman itu.
Untuk menghentikan saya dan Pak Nino.
Boleh saya minta izin untuk ketemu sama Elsa?
Elsa sekarang berada dalam rumah tahanan kami.

Saya mau ke sana sekarang untuk ketemu sama Elsa.
Tolong bantu bapak ini untuk menemui saudari Elsa.
Kalau gitu saya permisi, Pak.